Angka kematian kasus COVID-19 di Indonesia dalam beberapa hari terakhir tercatat tertinggi di dunia.
Menyalip India dan juga Brazil.
Tingginya angka kematian linier dengan jumlah kasus harian Indonesia yang terus memecahkan rekor.
Pulau Jawa masih menjadi epicentrum penyebaran dengan angka kematian yang tinggi.
Apa penyebabnya dan sejauh mana pemerintah daerah mengatasinya?
Saya akan tanyakan langsung ke Bapak Wakil Gubernur Jawa Timur, Pak Emil Dardak.
Mas Emil, selamat malam.
Baik, Mas Emil, tinggi sekali angka kematian di Jawa Timur, bahkan sempat tertinggi di Indonesia, hari ini 230.
Selama ini sejauh mana upaya penanganan terhadap pasien COVID-19 kalau angkanya terus tinggi begini, Mas Emil, angka kematiannya?
Baik, ya ini tentunya berkorelasi juga dengan insiden jumlah kasus konfirmasi positif.
Artinya kalau kita merujuk kepada pakar epidemiologi, tentunya semua kembali dari upaya untuk menekan angka kasusnya pada intinya.
Nah, sedangkan dari sisi hilir adalah bagaimana kita memastikan ketersediaan.
Pelayanan kesehatan yang memadai. Inilah sebabnya baik dari sisi ketersediaan oksigen, obat, ini menjadi perhatian yang sangat penting.
Dan sekarang sasarannya bukan saja untuk mereka yang berada di rumah sakit, tetapi juga untuk mereka yang berada di tempat seperti rumah isolasi.
Ataupun yang melakukan isolasi mandiri.
Kesemuanya harus bisa mendapatkan akses sesuai dengan kondisi gejalanya dan ketersediaan tenaga kesehatan yang mensupervisi.
Nah, inilah yang kemudian.
Jadi upaya kita bagaimana kita kemudian meningkatkan konversi tempat tidur untuk bisa mencukupi lonjakan kasus yang ada.
Setiap rumah sakit di Jawa Timur ini hampir memprioritaskan keseluruhannya ini rumah sakit yang ada di Jawa Timur memprioritaskan kepada COVID-19.
Oke, baik Mas Emil, tapi bisa dipastikan bahwa alat alat kesehatan semuanya sekarang sudah memadai untuk di Jawa Timur.
atau begini karena beberapa daerah di jawa timur juga sudah mulai
Rumah daerah di Jawa Timur juga sudah mulai.
Kewalahan, terpuruk rumah sakitnya sehingga membuat rumah sakit di lapangan begitu.
Nah ini bagaimana bisa maksimal pelayanan kesehatan terhadap para pasien COVID-19 kalau kondisinya begini, Mas?
Ya, kenapa kita buat PPKM darurat?
Ya karena itu, karena memang bahaya sekali bagi rumah sakit.
Jadi tidak ada yang memungkiri fakta bahwa rumah sakit sudah overwhelmed.
Sudah penuh, IGD juga di Kota Pasuruan sudah tidak bisa melayani.
Bukan saja karena rumah sakitnya itu.
Dapat lonjakan pasien, tapi tenaga kesehatannya pun terpapar COVID.
Ya, entah terpaparnya di rumah sakit atau terpaparnya di lingkungan sendiri.
Inilah yang kemudian benar-benar menjadi concern dari kita semua.
Namun demikian bukan berarti kita kemudian mendiamkan saja.
Artinya harus ada tetap penanganan semaksimal yang bisa dilakukan.
Makanya pada saat kemudian kontainer dipasang di Rumah Sakit Sutomo untuk kemudian bisa menghandle ya.
Ini Bu Gubernur sudah membagikan informasi bagaimana di selasar-selasar yang tadinya ada pasien.
Sekarang sudah bisa teralihkan ke dalam kontainer yang dikonversi menjadi ruang rawat yang lebih.
Tentunya lebih baik daripada yang kemarin tersedia.
Ya, kemudian gedung parkir di RSDS ya, Rumah Sakit Dr. Soetomo juga sedang dalam proses finishing.
Untuk kemudian bisa digunakan sebanyak 200 tempat tidur.
Nah, ini adalah yang di rumah sakit.
Lalu kemudian inisiatif baik itu.
Oleh provinsi maupun kabupaten kota untuk tempat-tempat yang berpotensi dikonversi.
Seperti lapangan tembak di Surabaya, ya, kemudian ada beberapa kabupaten lagi.
Seperti Ponorogo ingin mengkonversi sentra IKM-nya menjadi tempat untuk mengakomodir pasien.
Karena begitu pasien positif, kendalanya satu adalah mereka ingin ada dalam supervisi.
Dan kadangkala kondisinya isolasi mandiri dianggap tidak bisa memenuhi itu.
Maka disediakanlah tempat yang terpusat.
Di sana juga ada ketersediaan misalnya tabung oksigen atau centralized oksigen.
Untuk bisa kemudian memenuhi kebutuhan bagi pasien yang mungkin saturasinya turun di bawah 95.
Tetapi kondisinya masih memungkinkan untuk terapi oksigen sederhana.
Pak Wakil Gubernur, kapan konversi di sejumlah daerah di Jawa Timur tadi itu bisa terlaksana?
Untuk pengadaan rumah sakit dalam tanda kutip dadakan begitu ya.
Ada yang di lapangan, ada yang di ruang parkir dan lain sebagainya.
Karena pasti sudah sangat mendesak kebutuhannya.
Ya contohnya lapangan tembak.
Di Surabaya sudah ya, karena kalau kita lihat jumlah kasus aktif ya per hari ini.
Tentu jumlah kasus aktif per hari ini 3.818 ada di Kota Surabaya.
Disusul 1.354 ada di Kabupaten Malang.

Kemudian 967 ada di Kabupaten Banyuwangi.
Nah, di tempat-tempat yang kasusnya aktifnya banyak seperti ini,
Memang dilakukan konversi aset gedung-gedung.
Yang dimiliki pemerintah untuk kemudian bisa menjadi tempat.
Untuk menerima pasien-pasien.
Nah, tentunya kalau gejalanya sangat berat.
Itu memang tidak mungkin di-handle di rumah sakit rumah sakit darurat.
Atau rumah sakit lapangan.
Tetapi harus dibawa.
Tetapi katakanlah yang kondisinya masih bisa diatasi.
Masih bisa dengan saturasi yang belum terlalu rendah gitu ya.
Ini mungkin diarahkannya sebaiknya ke sini.
Ya, terima kasih.
Mas Emil terakhir singkat saja.
Data dari lapor COVID beberapa hari lalu.
Ada sekitar 49 kematian di Jawa Timur akibat isoman.
Sejauh mana pemerintah daerah menjangkau mereka yang melakukan isoman?
Agar terpenuhi apa yang mereka butuhkan dan terpantau dengan baik.
Jadi tentunya garda terdepan untuk isoman.
Kami seperti beberapa waktu lalu ngecek ke salah satu desa di Bangkalan.
Masyarakat di daerah pedesaan misalnya.
Mereka sangat-sangat khawatir untuk datang ke rumah sakit.
Nah, kita tidak ingin kemudian mereka berdiam di rumah.
Tanpa ada kemudian gambaran kondisinya bagaimana.
Jadi kami ngecek ke salah satu ponkesdes misalnya.
Sebagai sampling aja ini ya.
Ini kemudian ternyata di Ponkesdes itu.
Sudah tersedia oximeter.
Perawat yang bertugas di Ponkesdes tersebut.
Juga sudah memiliki APD yang memadai untuk menghandle pasien.
Seandainya mereka benar positif COVID.
Nah, harapannya kemudian mereka bisa mendapatkan.
Pertolongan dan diagnosa yang lebih dini.
Karena mereka merasa lebih nyaman untuk berkonsultasi.
Kepada perawat desa ketimbang langsung ke rumah sakit.
Apalagi di tengah kondisi seperti ini.
Namun apabila itu emergency, dia harus langsung.
Melaporkan ke puskesmas dan dapat melakukan penanganan darurat.
Seperti misalnya memberikan infus.
Nah, inilah yang kemudian menjadi upaya kita untuk meminimalisir.
Terjadinya kasus terlambat penanganan.
Artinya sedini mungkin ini bisa ditangani, mudah-mudahan.
Tentunya kita bisa mencegah.
Terjadinya pemburukan kondisi.
Pak Wakil Gubernur, terima kasih banyak.
Saya tahu waktu Anda terbatas, tapi kami apresiasi.
Sudah bergabung sebentar malam hari ini.
Kita lihat upaya upaya konkret lainnya.
Yang akan diambil oleh Pemprov Jawa Timur.
Mudah mudahan kemudian bisa berdampak terkait dengan.
Untuk menekan angka kematian dan juga mengendalikan.
Kasus COVID-19 di Jawa Timur.
Terima kasih banyak Mas Emil Dardak, Wakil Gubernur Jawa Timur.
Kami akan lanjutkan perbincangan usai jeda.
Dengan sejumlah narasumber lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.